Indonesia pernah merajai ekspor olahan tuna di dunia.
Namun seiringnya waktu negara-negara tetangga juga berbenah untuk bisa menjangkau pasar tuna dunia.
Lalu sejauh mana perkembangan produk tuna olahan kita mampu bersaing dengan negara eksportir lain menjangkau pasar potensial tuna dunia? Ribuan kapal nelayan bersandar di Pelabuhan Perikanan Indonesia.
Untuk berkembang biak dan juga tumbuh besar. Adapun pola migrasi tuna di wilayah Indonesia dimulai dari bagian utara, yaitu bagian Samudra Pasifik, akan masuk ke wilayah bagian Indonesia hingga turun ke bawah ke bagian selatan Indonesia, tepatnya di wilayah Pulau Jawa dan juga Samudra Hindia.
Dan akan lanjut lagi migrasi menuju ke atas wilayah Papua, Sulawesi, dan kembali lagi ke wilayah Samudra Pasifik.
Dan begitulah siklus migrasi tuna yang masuk dan juga keluar di wilayah kepulauan Indonesia.
Namun sebelum masuk pabrik, tuna beku diteliti terlebih dahulu.
Para enumerator dari Loka Penelitian Perikanan Tuna menjadi garda terdepan dalam mengumpulkan data biologis.
Serta populasi tuna, terutama yang ditangkap di Samudra Hindia.
Dan ini sangat membantu di dalam perhitungan, bisa aja digunakan dalam perhitungan stok tuna secara global.
Siapa pun yang memasuki kawasan industri pengolahan ikan harus steril.
Demi menjaga mutu yang ditetapkan oleh Badan Standar Internasional.
Ini adalah proses produksi olahan menggunakan tuna beku berkualitas ekspor.
Dalam industri ini, tidak ada secuil pun bagian tubuh tuna yang terbuang percuma.
Semuanya memiliki pasar tersendiri, baik di dalam maupun di luar negeri.
Ya, baru-baru ini kami mendapat permintaan ya dari negara Filipina untuk mengekspor kepala ini ke negara mereka.
Tuna kemudian difile.
Atau diambil dagingnya saja dan dipotong sesuai dengan permintaan importir dari seluruh dunia.
Saat ini, tuna diekspor antara lain ke Amerika Serikat, Jepang, dan Uni Eropa.
Tiap negara memiliki kebijakan impor tersendiri.
Termasuk penggunaan senyawa kimia CO untuk menyegarkan kembali warna daging tuna.
Dan ini bedanya mana tuna yang sudah di CO.
Tuna yang belum di CO, tuna yang permintaan pasar Amerika, dan tuna permintaan pasar Uni Eropa.
Tapi kalau dari mutu kualitas sebenarnya kedua daging tuna ini sama.
Hanya warna saja yang coba dirubah. Betul.
Besarnya potensi ekspor tuna Indonesia terutama ke Amerika Serikat ternyata belum dimanfaatkan secara optimal.
Saya rasa kami masih bisa nambah lagi kalau ada produksi yang
Jadi memang semua terkait dengan bagaimana bahan baku, ketersediaan bahan baku ya.
Banyak di sini, kita bisa memenuhi seluruh pasar Amerika Serikat.
Antara 2011 hingga 2014, ekspor tuna Indonesia mengalami peningkatan yang cukup baik.
Namun pada 2015 dan 2016, menurunnya tangkapan tuna mempengaruhi jumlah ekspor.
Kita sekarang mendorong pada para pelaku usaha untuk proaktif mereka ke lapangan.
Untuk langsung melihat dan membeli ikan-ikan yang diperoleh oleh masyarakat nelayan.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti pernah mengatakan,
Apabila sektor perikanan dikelola dengan baik.
Mampu menyumbangkan pendapatan pajak terbesar bagi negara, bahkan melampaui sektor energi.
Namun sayangnya hingga saat ini tata kelola perikanan masih belum sesuai target.
Alhasil, kontribusinya bagi negara masih sedikit.
Ruli Kurniawan untuk CNN Indonesia.